Kalau kita nanya ke anak-anak zaman sekarang ya, ke anak saya, teman-teman anak saya.
Salah satu cita-citanya apa? Jadi YouTuber.
Masuk tuh dalam daftar cita-cita ya. Beragam alasannya, mulai dari mengasah kreativitas,
Termasuk mungkin yang berikut ini menjadi YouTuber ini mengubah hidupnya.
Bergabung Imam Tapen, YouTuber asal Bondowoso, Jawa Timur.
Halo, selamat malam Mas Imam.
Ini dia kepala sukunya kayaknya ya.
Oke, Mas Imam, sejak kapan sih mulai bikin konten YouTube?
Sejak bikin konten YouTube itu dari 2017.
Nah, tapi 2017 pertengahan.
Kalau awalnya sih hanya tahu kalau YouTube itu bahwa menghasilkan uang, katanya begitu.
Tapi saya sendiri tidak begitu mengerti lah.
Soalnya saya tidak berpendidikan yang di dunia IT.
Bisa ngasilin uang. Karyawan toko aja.
Oke, itu dapat info dari mana?
Bisa ngasilin uang?
Pertama dari teman-teman yang sudah sukses ya.
Kemudian dari banyaknya media juga katanya youtuber itu dapat duit gitu.
Cuma saya sendiri nggak percaya.
Oke, sekarang percaya?
Alhamdulillah sudah percaya.
Kerjanya nggak masuk akal sih, tapi.
Masuk rekening gitu aja.
Oke, boleh tahu berapa yang masuk rekening range-nya aja?
Kisaran setiap bulan dari konten-konten yang di channelnya Mas Imam?
Ya kalau di ring ya mungkinlah setara apa ya, kita nggak bisa memastikan berapa jumlah nominalnya.
Karena itu kita kan agak naik turun udah biasa.
Tapi kalau kita rata-rata di 100 juta nih, alhamdulillah.
Paling tinggi yang pernah didapat?
Berapa tuh kira-kira dari jumlah subscriber itu?
Satu bulan ya, satu bulan kurang lebih 280 jutaan lah.
Jelas percaya kalau begitu ya.
Oke, konten pertama yang dibuat oleh Mas Imam apa?
Masih ingat nggak?
Sewaktu konten pertama itu karena saya nggak bukan seorang public figure.
Saya membuat konten yang bermanfaat.
Salah satunya konten kesehatan.
Konten kesehatan itu apa?
Apa pengobatan alternatif kah atau apa yang dimaksud?
Karena saya nggak punya ilmu di dalam kesehatan.
Saya mencoba mencari buku-buku, contohnya yang pertama adalah di bidang pijat refleksi.
Mencoba membaca buku itu, kemudian saya mengaplikasikannya menjadi sebuah video.
Alhamdulillah setelah saya membuat videonya banyak orang yang merasakan manfaat dari video yang saya unggah itu.
Dari sana saya berpikir, oh, video itu lebih bermanfaat.
Membuat konten-konten yang tidak benar.
Oke, ini menarik karena satu kampung berapa banyak yang jadi YouTuber anak buahnya?
Kalau dibilang anak buah bukan.
Apa teman-teman YouTuber?
Anak buah, tapi.
Tapi saya mengajari mereka menjadi bos sendiri.
Oke, berapa banyak di kampung ini?
Kurang lebih saya sekitar.
Ratusan lah kalau sampai saat ini pemudanya.
Ratusan, oke, ratusan ini dalam berapa?
Dari 2017 itu sudah berkembang menjadi ratusan.

Semenjak saya resign dari pekerjaan saya dari jadi karyawan toko.
Saya lebih fokus ke YouTube dan lebih mampu untuk ada waktu lah untuk mengajari mereka.
Oke, ini ada ratusan.

Ngonten kan, bikin konten kan? Ini nggak.
Nggak bersaing nih, banyak banget.
Kompetitor. Kalau kita hanya
Memikirkan dunia ya.
Saya bahwa rezeki itu sudah ada takarannya.
Dirasakan banyak orang, terutama adalah warga saya terutama dulu.
Habis itu semoga ini setelah muat media di mana pun.
Masyarakat akan terinspirasi dan pemuda-pemudanya.
Tidak hanya memanfaatkan smartphone-nya untuk hal yang tidak berguna.
Jadikanlah smartphone yang Anda genggam itu sebagai tambang emas.
Oke, Mas Imam paling muda YouTuber di kampung Mas Imam, berapa umurnya usianya?
Paling muda usia di kampung saya itu umur 15 tahun.
Oke, 15 tahun udah jadi YouTuber ya.
Di satu sisi oke, ini mengasah kreativitas gitu ya.
Mungkin alasan lainnya lagi adalah iming iming cuan ya.
Karena memang sudah dibuktikan oleh Mas Imam sendiri penggagasnya.
Bahwa ini memang menghasilkan.
Tapi makin ke sini perkembangan dunia digital ini kan berubah ya.
Sangat cepat berubahnya.
Nah, bagaimana bisa mengakali ini, apalagi untuk menjadi YouTuber itu bukan hal yang wah dan mewah lagi sekarang ya.
Artinya strategi konten itu kan harus dipikirkan.
Banyak saingannya loh.
Nah, kalau menurut saya yang pertama adalah.
Yang pertama, sebelum kita terjun ke YouTube, mindsetnya harus kita punya dulu.
Dasar terjun ke YouTube untuk apa?
Hanya iseng-iseng atau hanya sebatas.
Mindah memori atau ingin membranding atau hanya hobi.
Saya sih mindsetnya cari cuan, cari duit lah di dunia YouTube.
Nah, kalau nantinya kan ada orang yang berpikir bahwa gini.
Aduh, sayang banget kalau cuma ngonten doang, jadi youtuber aja.
Karena mungkin banyak hal hal lain juga yang bisa dikejar gitu atau dikerjakan.
Atau mungkin menjadi profesi yang lebih menjanjikan lagi gitu.
Karena menurut saya yang paling menjanjikan di saya adalah YouTuber.
Karena di sini kita tidak perlu dengan berlatar belakang pendidikan yang tinggi.
Asalkan ada kreativitas dan ada kemauan.
Melebihi apa ya dari pegawai-pegawai yang sudah kelas tinggi gitu.
Mudah mudahan sukses terus.
Kalau memang hasil atau dampaknya positif.
Tularkanlah hal hal yang baik itu ke banyak orang ya.
Sehingga juga bisa menghasilkan sesuatu yang bermanfaat juga.
Terima kasih Mas Imam Topen sudah sharing dengan kami di CNN Indonesia Creative malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.